Jadi total ada sekitar 4.000 ekor bebek petelur di tempat ini.
Walaupun pada akhirnya putusan MK menyebut ya sudah pencalonan Gibran itu sah, tidak.
Ya pendidikan, ya kesehatan, ya.
Kita yang ada di stage itu agak susah, tapi dengan ini semoga bisa lebih aware ya.
Bapak, Ibu, dan juga hadirin, sudah ada tiga fase yang kita lewati.